Resilience itu tidak akan tercapai kalau semua produk-produk ini.
Akan sangat tergantung dengan fasilitas pelayanan kesehatan.
Dan bulan Ramadan adalah momentum bagi kita.
Kebetulan kontrak gue habis, tergantung gajinya kayak gimana ya kan.
Thank you udah diundang ya, Tiffany. Thank
Mau tak mau, pengusaha warteg harus putar otak antara memilih menaikkan harga dagangannya atau mengurangi jumlah porsi yang dijual.
Nggak boleh takut untuk bermimpi menembus ke Korea Selatan ya.
Sniper dan tembakan-tembakan roket misalnya dari pihak pejuang Palestina. Nah, oleh sebab itu mereka mencoba untuk menggunakan cara-cara kotor menurut kami.
Pada bulan Januari lalu, juru bicara vaksin COVID-19 Kementerian Kesehatan, Siti Nadia Tarmizi, menjamin keamanan data penerima vaksin.
Biasanya kan kalau orang wah ini hujan jadi debunya berkurang, itu ada pengaruhnya.
Maka bisa dibilang pemerintah Indonesia ini tidak memiliki kontrol atas Starlink.
Australia. Aaron Tang yang bekerja di bidang kebijakan iklim sebagai afiliasi penelitian di Pusat.
Pastiin juga kalian memang benar-benar kompak.
Di 22 Januari ini, momentum ini cukup baik untuk memberikan fasilitas berupa trotoar.
Apakah jika masih ada vaskes atau ditemukan vaskes
Di kantor-kantor, di halaman kantor-kantor yang memang belum ada pohonnya.
Sudah sekitar 50 tahun yang lalu. Nah, sekarang ini saya mau pesan satu untuk saya, buatin yang paling spesial ya Pak ya.
Bahwa kami semua sangat menjunjung tinggi dan menghormati kesetiaan, ketabahan, keteguhan.
Perbincangan yang lebih menarik dengan tokoh tokoh lainnya.
Kalau nanti tidak tes seperti yang terjadi dulu pada era Pak SBY.
Ini lu untung masuk UPH sih ya. Lu track record sekolah lu tuh dari Soverdi tiba-tiba ke UPH aja, yang lainnya kagak jelas ya.
Karena sampai dengan panen ini.
Yes, harusnya regulasinya bilang bahwa trotoar itu hanya untuk pejalan kaki, namun diokupansi dan yang lain. Nah,
Dia ketua Perbasi kapan ya Chen ya? Kok dia masih ngurus ngurusin Tomang Sakti ya waktu itu?